Wangi banget kayak kuburan baru.
Pantesan. Iya. Ini aroma apa ya?
Ini aroma embun pagi. Kalau situ mau, saya ada stok banyak. Gak mahal kok.
Maaf Mas, saya belum minat beli.
Waduh, lagi pada ngumpul nih.
Biasa, Bro. Gue lagi dengerin Kasman curhat.
Iyalah, siapa lagi?
Bro, Dad, kayaknya gue mesti buru-buru lamar si Tini nih.
Biar habis lebaran gue bisa tinggal serumah sama dia.
Emang lo udah bisa ngasih makan dia?
Gua kan dagang, Det. Gua punya penghasilan.
Ulu ulu nggak apa-apa atuh be.
Kayak sama siapa aja, tenang aja.
Saya juga mau pulang, weh.
Tadi bilangnya nggak lemes.
Sekarang kerjanya nyender lagi.
Tadi kan ada tiga, Tis.
Kalau ada Tika gue lemes.
Mbak Tika cakep juga ya, Mas Pur.
Mau ke rumah Laras ya?
Kok Mas Pur nanyanya ke arah situ sih?
Tis, buat gue aja, Tis.
Terus buat saya apa?
Ntar duitnya buat lu.
Sama Purnomo aja ya.
Gak usah takut.
Baik, baik, baik.
Mau ke mana?

Elah, gaya banget kayak anak muda.

Gue pasang gigi palsu bukan buat gaya-gayaan.
Biar gue bisa makan enak.
Terus dokter giginya mau yang di mana?
Ojak taunya yang di rumah sakit.
Jangan yang rumah sakit, yang dekat sini aja.
Oh, ya udah, yang di rumah sakit aja.
Pak. Iya. Mas Pur, mau nggak anterin ke Polaras beli shampoo?
Boleh, ke mana? Ke warung apa minimarket?
Ke mana aja yang deket.
Ayo. Bentar ya, muter dulu.
Oh ya, Kak.
Kenalin, ini.
Kalau gitu tinggal dulu ya.
Tarikin dulu boleh nggak?
Mak, kejunya nggak langsung dimasukin ke adonan aja.
Taruh di kulkas dulu biar kagak lumer.
Mbak Surti, Lebaran ke Jawa lagi.
Kayaknya enggak, Mbak.
Berarti kita sama-sama di sini ya.
Iya, ntar aku main ya, Mbak.
Ntar keburu sore.
Tadi katanya kamu warung mana aja yang penting deket.
Tapi warungnya kecil.
Kamu tanya aja dulu, ada apa enggak.
Ada shampoo sejuk adem.
Kok cepet manggangnya?
Ini baru setengah mateng, Pok.
Di catatan emak, kue setengah matengnya nanti dilumurin sama telur.
Terus nanti pakai keju, baru di oven lagi.
Kok nggak langsung diolesin aja, Mas, sebelum masuk oven?
Mak sekarang mau pakai cara yang ini.
Katanya hasilnya bisa lebih bagus.
Apa bedanya, Mak?
Potati gak liat-liat sih.
Kan adonannya baru diangkat dari oven, Pok.
Kan Mas Pur udah nganterin saya ke warung.
Kalau cuma nganterin doang, nggak usah.
Nggak enak ah.
Nanti kalau kamu butuh apa-apa atau mau ke warung atau kamu mau beli apa-apa.
Telepon apa SMS gue aja ya?
Tapi saya nggak punya teleponnya Mas Pur.
Nomor kamu berapa?
Neng bisa ke depan nggak sekarang?
Kok nggak bawa gerobaknya?
Kan masih siang, abang belum waktunya jualan.
Nggak ada apa-apa. Abang cuma mau tanya, Neng udah punya baju lebaran belum?
Serius beneran nih, Neng.
Kok kamu di sini? Ika di dalam tuh belum dibersihin.
Bang, ojek bang.
Mas Pur, ada penumpang tuh.
Sorry, I sibuk.
Si Indro ke sini pengen ngapain, Det?
Kalau gue mah ke sini nggak pengen curhat.
Gue sini cuma mampir.
Oh iya, Det. Tadi gue ketemu si Tini.
Ngapain lu ke rumah si Tini?
Gue pengen beliin dia baju lebaran.
Tapi majikannya keburu keluar.
Gue jadi bingung kalau begitu.
Kok turun sini, Bang?
Iya, di sini aja. Rumah saya deket di belakang.
Wangi banget kayak kuburan baru.
Bisa aja. Ini saya biasa pakai minyak wangi.
Ini aroma embun pagi.
Kalau situ mau, saya ada stok banyak.
Gak mahal kok.
Maaf mas, saya belum minat beli.
Waduh, lagi pada ngumpul nih.
Gue lagi dengerin Kasman curhat.
Iyalah, siapa lagi?
Kayaknya gue mesti buru-buru lamar si Tini nih.
Biar habis Lebaran.
Gue bisa tinggal serumah sama dia.
Gue punya penghasilan.
Iya, Man, situ harus semangat.
Pasti ada jalannya untuk.
Kalau dagang emang ada hasilnya.
Dagang bubur kagak laku.
Dagang petasan dilarang.
Gue kagak ada pemasukan.
Kenapa jadi lu yang curhat?